Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama kembali naik pitam.
Kali ini penyebabnya Wali Kota Jakarta Barat Anas Effendi.
Yang ia nilai salah dalam melakukan penggusuran rumah warga.
Itulah ungkapan kekesalan Basuki Cahayapurnama terhadap Wali Kota Jakarta Barat, Anas Effendi.
Gubernur Ahok menerima laporan warga yang tidak terima dengan penertiban yang dilakukan Anas Effendi di rumahnya.
Yang terletak di Krendang Utara, Tambora, Jakarta Barat.
Pemilik rumah mengklaim rumahnya tidak terletak di tanah milik negara.
Rumah saya dibongkar tanpa putusan pengadilan di lahan tersebut.
Bukanlah milik Pemda DKI ataupun di jalur hijau.
Andre meminta pertanggungjawaban pemerintah provinsi.
Akibat salah penertiban yang terjadi pada November 2015 itu.
Gubernur mengatakan bakal segera mengevaluasi kinerja Wali Kota Jakarta Barat.
Kita masih periksa, lagi suruh staf periksa aja.
Nanti aja kalau udah masalah kriminal, kalau memang dia salah kita pidanain.
Kalau pidana copot otomatis.
Ya, makanya suruh ganti dong, kalau terbukti suruh wali kotanya lah.
Kaya begitu dia.
Ahok menambahkan daerah administrasi Jakarta Barat selama ini
Memiliki banyak problematika pemerintahan yang terlihat dari banyaknya pengaduan warga.
Gita Miningrum, Jakarta.